Jaga sultan ini. Apa pun yang terjadi. Biar ilmuku lebih bertambah lagi. Kan bisa ngalahin si Raden. Nah, itulah kehebatan.
Takut memang jin belis memang. Bukan jin kaleng-kaleng. Oh, Nyi Bunga, tiada bosannya kamu mengganggu Sultan. Akhirnya. Akhirnya.

Merasakannya, akan kuhancurkan tubuhmu berkeping-keping. Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Ha! Tunggu kedatanganku, Sultan Aji. Susah nggak? Insya Allah enggak. Aduh, kamu lagi.
Kamu pasti sengaja nabrak Sultan, ya kan? Enak aja. Yang ada kamu kali yang terus nabrak aku. Astagfirullahaladzim. Udah, Kak, masa kakak setiap ketemu Sultan pasti berantem terus?
Kakak kamu, pasti aku yang salah, ya kan? Yaudah, ayo kita nyusul.
Kita kayak gitu aja. Siapa kamu? Kakak. Anjani. Kak Anjani. Kakak bangun, Kak. Kak, bangun. Kak, bangun.
Aida, cepat pergi dan cari bantuan.
Panggil Pak Kiai, suruh ke sini.
Akhirnya kau sendirian, Sultan.
Daripada aku paksa.
Lebih baik kau ikuti aku sekarang juga.
Sultan gak mau ikutin kamu.
Baiklah kalau begitu.
Kau akan aku pertemukan.
Dengan siluman yang sangat spesial.
Sultan gak mau ikut sama siluman.
Nyampe juga di sini.
Ular dari mana?
Tidak akan bisa lari dari takdirmu, Sultan.
Sultan tidak takut sama siluman.
Ini kalau ketemu.
Tidak akan pernah membiarkan kamu.
Kok anak yang mirip kayak aku?
Keluar dari gelang ini.
Aku harus jaga Sultan ini.
Apa pun yang terjadi.
Lebih bertambah lagi.
Itulah kehebatan otakku.
Memang jin belis.
Memang bukan jin kaleng-kaleng.
Tiada bosannya kamu mengganggu Sultan.
Tidak akan aku biarkan.
Kamu menyentuh tubuh Sultan.
Sultan selalu terjaga.
Raga ular yang kupinjam ini tidak mampu menandinginya.
Aku harus tunda dulu keinginanku.
Merebut Raga Sultan hari ini.
Sebaiknya kita pergi dari sini.
Tuh kan, dia masuk lagi.
Siapa sih itu dia?
Sepertinya ada sesuatu nih.
Tidak salah lagi nih.
Jin yang nggak punya tata krama lo.
Dasar jin iblis.
Bayar dulu dong, ah. Nih.
Kalau mau lewat.
Rasain nih.
Kecil-kecil.
Lumayan juga sih.
Oh, aktif ya.
Aku mau pulang ya.
Capek abis berantem sama kamu.
Nggak ada perlawanan.
tidak ada perlawanan
Ya wae.
Eh?
tidak ada perlawanan
Tadi sebenarnya itu apaan sih?
Ular, tapi gede banget.
Apakah itu siluman?
Itu tadi Raden.
Raden tuh bisa berubah apa aja.
Mau jadi ular.
Mau jadi apa aja kayak segala.
Kan dia jadi batu juga.
Tapi yang bebasin.